Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan tidak ada surat izin keluar masuk atau SIKM.
Selama masa penerapan pembatasan sosial berskala besar PSBB total yang mulai berlaku pada hari ini.
Pemprov DKI sempat memberlakukan SIKM saat pertama kali menerapkan PSBB transisi Juni lalu. Kontak fisik antara pengemudi dengan penumpang, serta membatasi kecepatan berkendara.
Kebijakan SIKM tertuang dalam Peraturan Gubernur Nomor 47 Tahun 2020.
Tentang pembatasan bepergian keluar dan atau masuk Provinsi DKI Jakarta. Partisipasi aktif dari para pemudik.
Kemudian pada 14 Juli, Pemprov DKI Jakarta mencabut aturan penyertaan SIKM.
Bagi warga yang keluar masuk ibu kota.
Dan kini dalam masa PSBB total, warga yang hendak meninggalkan atau menuju Jakarta.
Juga tidak perlu membawa SIKM.